Artikel The Asia Sentinel Senin malam lalu, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menyinggung
Soal pihak asing yang mengarang cerita yang tidak mengandung kebenaran.
Pernyataan itu disampaikan dalam pidato politik di ulang tahun Partai Demokrat ke-17 kemarin malam.
Meski SBY tidak menyebut langsung pihak mana yang dimaksud,
Sebelumnya, media massa berbasis di Hong Kong, Asia Sentinel menyebut SBY menggunakan Bank Century untuk mencuci uang negara.
Minggu ini saya dan Partai Demokrat kembali mendapatkan fitnah besar.
Ada pihak asing yang mengarang cerita yang tidak mengandung kebenaran.
Korbannya lagi-lagi SBY dan Partai Demokrat.
Sayangnya, sebagian dari media massa dan pihak-pihak tertentu di dalam negeri.
Ikut menyebarluaskan fitnah yang jauh dari logika dan kebenaran ini.
Saya memahami kemarahan para kader Demokrat terhadap tangan-tangan asing yang mengobok-obok urusan bangsa kita.
Saya tahu para kader Demokrat gusar karena fitnah keji itu dimunculkan di musim pemilu.
Sehingga pihak yang menyebarkan fitnah ini juga memiliki motif dan kepentingan politik.